Kita ke informasi lain, Bogor kembali mendapat predikat miring setelah aplikasi navigasi Waze.
Mencantumkan dalam list kota paling menyebalkan di dunia untuk berkendara.
Kota hujan juga dikenal macet dan juga semraut karena perilaku pengemudi yang sangat buruk.
Dan pemerintah Kota Bogor menyatakan akan terus berusaha untuk merehabilitasi sistem lalu lintas.
Dan membenahi infrastruktur.
Setelah menyandang predikat kota termacet versi nasional.
Kini Bogor dinobatkan sebagai kota paling menyebalkan di dunia untuk berkendara.
Hal itu didapat setelah aplikasi navigasi Waze merilis daftar hitam kota terburuk.
Dan mencantumkan Bogor, Indonesia menduduki ranking terakhir.
Selain lalu lintasnya yang sangat macet, Bogor mendapat rapor merah karena perilaku pengemudi.
Infrastruktur, dan pedagang kaki limanya yang semraut.
Bahkan berkendara di Bogor dinilai membahayakan akibat banyaknya jalan sempit dan bergelombang.
Rasio yang dirilis Navigasi Waze.
Bogor memiliki skala 2,1 dari total nilai 1,1 yang terburuk di dunia yang ditempati Filipina.
Sementara itu, pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat tak menampik tudingan miring tersebut.
Predikat itu sejajar dengan sejumlah kota paling buruk di empat negara berkembang lain.
Karena itu Pemkot Bogor menyebut akan merombak jalur lalu lintas kota.
Merehabilitasi infrastruktur, dan membenahi jalur pedestrian.
Fakta di lapangan kita lagi memberikan sesuatu yang.
Berubah kaitan dengan program-program pembuatan pedestrian.
Agar pengguna jalan juga berada pada tempatnya dan lain sebagainya.
Demikiannya infrastruktur sedang kita coba selaraskan dengan program SSA yang sedang kita kembangkan terus.
Satu, di tahun 2017 akan kita bangun jembatan layang di Martadinata.
Itu pun akan membuat kenyamanan, keamanan si pengendara kendaraan.
Baik itu roda 2, roda 4, dan lain sebagainya.
Akan jauh lebih nyaman lagi.
Hingga kini, Bogor masih menjadi tujuan wisata pelancong ibu kota pada akhir pekan dan masa libur.
Meski demikian, warga berharap jumlah pelancong diimbangi dengan penyediaan infrastruktur yang baik.
Muhammad Juanda, Bogor.